Kita ke Surabaya, kasus-kasus kebakaran tidak hanya terjadi di gedung-gedung besar saja.
Kebakaran kecil di kampung sempit atau kebakaran mobil di lalu lintas yang padat bisa sangat merepotkan.
Karena itu dibutuhkan armada pemadam yang lebih kecil, lebih gesit.
Seperti inovasi yang dilakukan oleh PMK Kota Surabaya, Jawa Timur.
Inilah tiga buah motor yang dimodifikasi menjadi unit pemadam kebakaran mini oleh Dinas Pemadam Kebakaran Kota Surabaya. Dua buah adalah motor sport yang dipasang selang 15 meter, dua nozzle jet dan spray, serta dua tangki masing-masing kapasitas 25 liter di sisi kanan dan kirinya. Karena ini bukan sekedar motor, tetapi unit pemadam, maka
Dengan sirine dan rotari. Ini tentunya sangat berguna untuk menembus kemacetan lalu lintas secara cepat.
Dibandingkan mobil pemadam yang berukuran besar.
Motor ini jauh lebih efektif memadamkan api berkekuatan kecil di lokasi sempit ataupun gang-gang kecil.
Atau dengan cepat memadamkan kebakaran mobil di jalan raya.
Bisa efektif sekali, jadi karena bisa kita memang kan setiap kebakaran ketika melihat seberapa besar.
Tapi kalau hanya sekedar mobil, dua unit ini mampu untuk melakukan pemadaman.
Ini kan semacam P3, kayak pertolongan pertama.
Apabila kalau sudah pertolongan pertama itu sudah bisa untuk padam, jadi ya nggak perlu kan unit lagi.
Selain dua buah motor sport, kendaraan lain yang digunakan sebagai unit pemadam kebakaran mini adalah ini.
Ini sebenarnya adalah sebuah motor box roda 3 yang biasa sering digunakan untuk membawa barang.
Nah, tetapi ini dimodifikasi oleh tim PMK Surabaya untuk bisa membawa lebih banyak lagi peralatan.
Misalnya semacam ini.
Kendaraan ini bisa membawa selang misalnya.
Selang sepanjang 20 meter bisa dibawa di dalam kendaraan ini dibanding misalnya dengan kendaraan dua buah motorsport tadi.
Dia juga bisa membawa pompa yang terhubung dengan di sini.
Ini adalah tangki berisi 400 liter air.
Tidak hanya itu, juga bisa menyimpan berbagai macam alat heligen tool ya, atau alat untuk mendobrak.
Di sana ada kampa.
Kemudian ada sebuah hammer.
Atau palu yang besar yang bisa dibawa oleh kendaraan ini.
Dengan membawa beban yang cukup berat, tentu dibutuhkan keahlian mengemudi yang lincah dan aman dari pengemudi motor pemadam ini.
Itu adalah ketika di tikungan, Mas.
Jadi karena dia termasuk salah satu jenis motor angkut untuk kapasitas air 400 liter.
Bila mana kita pada posisi berbelok, itu dia akan kemungkinan terguling terjadi.
Apabila kecepatan tidak.
Pada kecepatan yang standar.
Jadi kalau untuk mengatasinya tetap kita setiap hari selalu melakukan latihan-latihan, trial.
Selama tahun 2018 yang lalu, terdapat 222 kejadian kebakaran di Surabaya.
Dengan sebagian di antaranya terjadi di pemukiman padat.
Maka motor-motor pemadam ini jauh lebih efektif.
Minimal untuk mencegah kebakaran meluas dengan cepat.